Anda masih menyaksikan debat publik pertama Pilgub Jawa Timur.
Kita sudah dengarkan tadi pertukaran argumen antara calon wakil gubernur ya.
Agak ramai, agak hangat, tapi kadang-kadang suka miss juga nih.
Kita substansinya agak kepotong karena belum dijawab, udah ditanya lagi.
Tapi mudah-mudahan ini sesi sekarang, sesi cagup, mudah-mudahan kita bisa lebih dapat substansi.
Lebih bisa diterima substansinya dan lebih fokus terhadap apa sih yang disampaikan oleh masing-masing pasangan calon.
Peraturannya masih sama seperti dengan segmen sebelumnya.
Segmen kali ini akan dibagi oleh dua sesi.
Satu sesi akan diberi waktu selama 4 menit.
Masing-masing kandidat akan diberi.
Kesempatan untuk saling bertanya.
Dan izinkan kami untuk melakukan kontrol terhadap jalannya perdebatan.
Kalau dirasa sudah bicara cukup, kita akan lempar kepada pasangan yang di sebelah.
Bu Khofifah sudah siap ya?
Pak Saifullah sudah siap?
Boleh maju ke depan?
Silakan ke depan.
Oke, diharap tenang.
Ya, boleh deh tepuk tangan dulu, kasih.
Kasih tepuk tangan yang meriah untuk dua calon wakil calon gubernur.
Kita. Tepuk tangan sekarang, tapi nanti diharap tenang.
Oke, semuanya tenang. Ya.
Kita akan berikan kesempatan kepada paslon nomor urut 1 untuk memulai.
Gus Ipul, Jawa Timur ini pertumbuhan ekonominya di atas rata-rata nasional.
Ekspornya tertinggi dari seluruh provinsi.
Kemudian migas kita.
Nomor 2 setelah Riau.
Dari pertumbuhan yang tinggi.
Kita melihat ada PR.
Tadi saya melihat jantung Republik ini ada di Jawa Timur.
Tidak boleh ketimpangan tidak cepat diatasi.
Tidak boleh kemiskinan tidak cepat diatasi.
Angka kemiskinan di Jawa Timur ini menggelembung dalam di pedesaan 15,58%.
Di kota 7,8%.
Apa yang sebetulnya telah dilakukan oleh Gus Ipul selama jadi Wagub 9 tahun?
Supaya kemiskinan di pedesaan yang 15,58% itu bisa segera dientaskan.
Selama ini yang dilakukan apa?
Terima kasih, Bu Khofifah.
Ini pertanyaan juga sudah sering kita dengar.
Tentu kita harus melihat ke belakang.
Pada saat saya dengan Pak Gubernur dilantik tahun 2000.
Itu kemiskinannya 16, sekian persen.
Turun, baru 2014 turunnya agak sedikit melambat.
Sekarang tinggal 11,2%.
Memang ini masih lebih tinggi dari rata-rata nasional.
Persoalannya sekarang adalah kenapa sampai ini melambat?
Ada beberapa hal di antaranya.
Yang pertama dipahami sebagai ini sudah masuk kerak kemiskinan Jawa Timur.
Yang kedua memang pertumbuhan kita tidak merata.
Pertumbuhan kita tidak merata inilah yang membuat.
Kemiskinan tidak seiring dengan pertumbuhan ekonomi kita.
Coba kita, saya sering sampaikan, sekarang di Surabaya.
Di sini seperti dalam tanda kutip serba ada.
Coba nyebrang ke Pulau Madura.
Di sana seperti dalam tanda kutip. Oke.
Silakan Bu Khofifah untuk bertanya kembali. Tidak ada. Ya,
Saya ingin bisa dijelaskan.
Ini tidak sekedar kemiskinan, tetapi ketimpangan yang sangat dalam.
Kemiskinan di pedesaan dua kali lipat daripada kemiskinan di perkotaan.
Apa yang sebetulnya telah dilakukan Gus Ipul selama jadi wagub?
Ya, tentu ini bersama Pak Gubernur.
Saya wakil gubernur belum sepenuhnya punya keputusan.
Tetapi saya ingin mengatakan bahwa kalau kita ingin mengatasi kemiskinan di desa.
Tidak ada pilihan lain.
Sektor pertanian kita harus tumbuh dengan baik.
Sektor pertanian ini yang harus tumbuh dengan baik.
Sektor pertanian di tingkat.
Kebetulan jadi Menteri Sosial.
Tim koordinasi penanggulan kemiskinan itu kok di daerah-daerah itu wakil gubernur ya?
Tim ketua tim koordinasi penanggulangan kemiskinan di berbagai daerah itu adalah wakil gubernur.
Ya, di Jakarta wakil presiden.
Daerah, saya tidak bilang di Jakarta.
Jakarta wakil presiden.
Saya bilang di daerah.
Di Jawa Timur wakil gubernur.
Ya, silakan silakan Bu Khofifah, mohon maaf.
Saya sebagai Mensos sering kali melakukan koordinasi.
Ketua Tim Koordinasi Penanggulangan Kemiskinan di daerah adalah Wakil Gubernur, Wakil Wali Kota, dan Wakil Bupati.
Oleh karena itu saya sebetulnya ingin mendapatkan penjelasan.
Selama 9 tahun ini bukan soal kemiskinan semata, tapi ketimpangan.
Karena kemiskinan di desa dua kali lipat dari kemiskinan di kota.
Ya, saya sependapat.
Maka itu agenda pertama kita adalah mengatasi masalah kemiskinan.
Itu agenda pertama kami.
Kalau saya ditanya sebagai ketua tim penanganan kemiskinan Jawa Timur.
Ya tentu ini tidak bisa mandiri, tidak bisa sendiri.
Karena ini tergantung juga sama gubernur.
Wakil gubernur tidak bisa menentukan sendiri.
Anggaran tetap ditentukan oleh Pak Gubernur.
Dan selama ini saya mendampingi Pak Gubernur.
Ketika menangani masalah kemiskinan di Jawa Timur.
Saya berada di sebelahnya Pak Gubernur.
baik pak suji
Waktunya habis.
Tepuk tangan dulu untuk calon gubernur kita.
Dan selanjutnya kita akan masuk ke sesi kedua.
Cagup dari pasangan nomor urut 2.
Hadirin diharap tenang.
Kepada pasangan calon nomor urut 2.
Dipersilakan untuk bertanya.
Waktu Anda 4 menit.
Selama 10 tahun.
Di Jawa Timur ini.
Yang layak dipuji.
Saya sudah sampaikan.
Yang bagus adalah
Di atas rata-rata nasional.
Maka justru pertanyaan saya.
Yang ekonominya bagus.
Kenapalah itu di desa.
Masih banyak orang miskin.

Ya itu PR-nya.
Tapi saya harus tegaskan.
Saya ingin menyampaikan.
Jadi duit dari ekspor.
Duit dari pertumbuhan.
Mestinya makin tinggi pertumbuhan.
Maka peluang tenaga kerja makin.
Maka kemiskinan makin rendah.
Ini kan mestinya.
Maka perencanaan pembangunan ini.
Gus Ipul, silakan.
Silakan Gus Ipul.
Nggak bisa hanya dilihat sampai hari ini.
Tapi kita lihat harus ke belakang.
Penurunan kemiskinan tajam sekali.
Antara 2009 sampai 2011.
Diberi kesempatan untuk menjawab, Ibu. Antara kota dan desa.
Pembangunan itu kan berkelanjutan.
Saya ingin menyampaikan.
Masyarakat di desa.
Ini kan ketimpangan ini antara utara dan selatan.
Ketimpangan juga antara kota dan desa.
Saya ingin menyampaikan.
Saudara saya di pedesaan di seluruh Jawa Timur.
Kan kasihan sekali saudara kita di desa.
Sepertinya belum tersentuh.
Oleh pemerataan kesejahteraan itu.
Kita dengarkan Gus Ipul sekarang. Tapi
Tapi ingat juga.
Ironinya adalah pengangguran tertinggi di kota.
Artinya orang desa kerja.
Tapi dia tidak mendapatkan.
Income yang cukup.
Ini kan sebenarnya pertanyaan ke panjenengan Loh,
Ini ironi yang harus kita atasi.
Dan kita tidak bisa lihat.
Ini kita tidak bisa lihat hanya sekarang.
Tapi ini adalah sebuah proses panjang.
Kalau saya ditanya,
Bagaimana kemiskinan Jawa Timur?
Saya akan menyatakan dengan tegas.
Penurunan kemiskinan di Jawa Timur cukup bagus.
Ke depan harus kita atasi.
Gimana cara ngatasinya?
Pertumbuhan harus kita meratakan.
Tidak bisa pertumbuhan hanya di Surabaya dan sekitarnya.
Kalau kita ingin mengatasi kemiskinan di desa.
Tidak ada pilihan lain.
Pertumbuhan ekonomi harus kita ratakan di berbagai tempat.
Cara memeratakannya gimana, Gus?
Ya kita bikin satu program.
Saya sampaikan di Madura.
Kita punya program Satria Madura.
1 triliun untuk Pulau Madura.
ya yang desa saja
Kita tebar jala.
Kalau sekarang kita kemiskinannya di pedesaan.
Saya sudah jelas sampaikan.
Bahwa kita harus tumbuhkan pertanian kita.
Kalau pertanian kita tumbuh.
Insya Allah masalah kemiskinan akan teratasi.
Ke Jombang.
Bu Khofifah, saya butuh pupuk ZA.
Saya butuh NPK.
Jadi apa yang sementara ini sudah dilakukan?
Sekarang kalau kita lihat pedesaan kan umumnya petani.
Kalau kita lihat dunia pertanian kita.
NTP-nya sangat rendah.
Mereka bermasalah ketika pada saat panen harganya turun.
Di situlah sebenarnya masalah kemiskinan salah satunya.
Saya ingin menyampaikan begini.
Itu petani di Jawa Timur rata-rata.
Lahannya 0,3 hektar.
Tidak mungkin sejahtera kalau gapoktannya tidak kuat.
Maka Poktan harus kuat.
Waktunya sudah habis.
Waktu 4 menit sudah habis.
Bapak dan Ibu dipersilakan untuk duduk kembali.
Waktunya habis, silakan.
Kalau masalahnya diperbaiki.
Bapak Ibu sekalian.
Sekali lagi kami ingatkan.
Bahwa akan lebih elok jika seandainya kita berikan kesempatan.
Apa yang disampaikan oleh pasangan calon.
Baru kemudian kita bertepuk tangan.
Dan kita sudah saksikan dua sesi.
Cagup sudah berinteraksi.
Di durasi yang dibatasi.
Dan kita bisa melihat bagaimana.
Tingkat kedewasaan berpolitik di Jawa Timur sudah semakin tinggi.
Saling menghargai dan saling memberikan kesempatan.
Menyampaikan pendapat dan didengar pendapatnya.
Sekarang tiba kedua pasangan calon.
Untuk saling berdebat.
Sama seperti tadi aturannya.
Akan dibagi oleh dua sesi.
Dan masing-masing satu sesi waktunya 4 menit.
Kedua pasangan calon.
Dipersilakan untuk maju ke depan.
Kembali kami akan berikan kesempatan.
Boleh kita mulai?
Tepuk tangan dulu deh.
Kita sepakat kita dengarkan ya.
Kita dengarkan habis itu baru tepuk tangan ya.
Apakah Pak Cagup atau
Ya, Bu Khofifah, saya sepakat.
Bahwa idealnya petani kita itu punya setengah hektar ke atas.
Kalau itu sepakat.
Dan memang Gapoktan harus kuat.
Makanya ada hulu hilir sekarang kan.
Jadi itu saya nggak ada.
Itu sama aja gitu.
Nah, sekarang yang bertanya siapa?
Saya sudah tanya ini.
Bu Khofifah, sekarang kita bicara soal pendidikan.
Ya, kita bicara soal pendidikan aja.
Ini salah satu hal yang penting.
Kalau kita ingin lihat Jawa Timur ke depan.
Atau juga Indonesia ke depan.
Yang kita lihat sekarang mereka yang ada di sekolah-sekolah saat ini.
Nah, saya lihat di dalam visi misinya ada Tistas.
Itu kira-kira seperti apa penjelasannya?
Ya, banyak yang gratis tapi tidak berkualitas.
Jadi kita ingin menyampaikan bahwa yang gratis tapi juga tetap harus dijaga kualitasnya.
PR kita hari ini adalah SMA, SMK, Aliyah.
Mereka berharap di dalam koordinasi pemerintahan provinsi.
Mereka akan mendapatkan beberapa pendekatan-pendekatan yang terkait dengan kualitas pendidikan mereka.
Ada yang KIP-nya belum sampai.
Ada yang memang belum dapat.
Ada yang di antara mereka karena memang harus bayar SPP.
Kemudian biaya kuliah lapangan.
Di antara mereka kemudian berharap bahwa pemerintah provinsi akan cover kebutuhan mereka.
Kami ingin bahwa anak-anak kita itu punya harapan.
Sampai selesai SMA, SMK, kita menyiapkan program pahlawan bangsa.
Beasiswa pahlawan bangsa ini setelah tistas dia juga bisa kuliah. Nah, Silakan.
Silakan. Ditanggapi pasangan nomor 2.
Bagi saya pendidikan itu yang paling utama adalah gurunya.
Setelah itu baru muridnya.
Gurunya harus kita beri dukungan untuk memperoleh kesempatan menjadi guru yang profesional dan juga sejahtera.
Kemudian untuk muridnya.
Kita harus dukung.
Kalau kita lihat APK Jawa Timur atau APM.
Maka tidak ada pilihan lain dalam rangka mensukseskan wajib belajar 12 tahun.
Mereka harus kita berikan dukungan sepenuhnya untuk bisa memperoleh pendidikan gratis di tingkat SMA dan di tingkat SMK.
Ini untuk muridnya.
Sementara untuk lembaganya tentu harus didukung dengan sarana dan prasarana yang mencukupi atau memadai.
Hari ini memang kebutuhan untuk memberikan support bagi guru terutama GTT dan PTT.
Kalau GTT dan PTT rasanya hari ini saya sudah melihat anggaran dari APBD 2018 sudah bisa dialokasikan.
Kita berharap bahwa dari alokasi anggaran untuk guru-guru GTT, guru-guru PTT.
Ada terutama untuk sekolah-sekolah swasta.
Mereka perlu ada training secara khusus berkala.
Misalnya mereka adalah pemegang mata pelajaran fisika.
Kalau di sekolah-sekolah negeri, relatif proses training itu dilakukan penguatan kapasitas guru dilakukan secara kontinu.
Oleh karena itu memang pemerintah provinsi harus secara khusus.
Kurikulum yang guru-guru pada mata bahan ajar tertentu, mereka akan memiliki kualifikasi, skill, kemampuan, dan update.
Karena update metode belajar mengajar itu memang harus didapatkan secara berkala.
Saya ingin melanjutkan sedikit.
Memang persoalannya sekarang ini pada GTT.
Banyak sekolah-sekolah negeri lebih banyak GTT-nya daripada PNS-nya.
Ini satu PR yang cukup serius.
Di sekolah-sekolah negeri hari ini.
Maka ini harus ada solusi.
Solusinya memang kalau dari pusat itu kan dijadikan pegawai negeri.
Tapi bagi yang tidak.
Bagi yang tidak.
Kita akan masuk ke sesi selanjutnya.
Tepuk tangan dulu deh.
Tepuk tangan dulu yang meriah.
tepuk tangan dulu yang meriah
Oke.
Kok cepat sekali?
Kita masuk ke sesi yang kedua.
Pasangan calon nomor urut 1 bertanya ke pasangan calon nomor

Waktu untuk perdebatan selama 4 menit.
Jadi salah satu yang diandalkan adalah membuat 1.000 startup di dalam programnya.
Saya ingin bertanya pandangan paslon nomor 2 dalam kaitan dengan sekarang kan marak digital startup.
Bagaimana sebenarnya perkembangan cash burnout yang dihadapi oleh startup-startup itu?
Kita bicara nama-nama besar.
Mau Gojek, apa-apa-apa yang malah jadi unicorn.
Nah, bagaimana unicorn-unicorn itu menghadapi cash burnout?
Dan kaitannya dengan bagaimana kemudian mereka sudah bisa stabil.
Dan bagaimana ini mempengaruhi template yang akan diterapkan untuk startup-startup digital yang mau didorong oleh paslon nomor 2.
Ya, saya yang pertama tetap berpandangan bahwa semua orang ini, semua warga Jawa Timur harus melek digital.

Kita dorong semuanya melek digital.
Tidak hanya yang generasi milenial.
Karena bagi saya generasi milenial itu bukan hanya umur.
Tapi di sini adalah karya, di sini adalah karakter gitu.
Nah, untuk itulah bagaimana masyarakat ini semua melek digital.
Yang kedua setelah itu disiapkan infrastrukturnya.
Setelah infrastrukturnya disiapkan, baru yang ketiga adalah iklimnya.
Nah, kita ingin mendorong anak-anak muda ini.
Untuk bisa memulai bisnis baru.
Dan kita fasilitasi, kita beri dorongan.
Supaya mereka mampu untuk tidak hanya mencari kerja tapi menciptakan lapangan pekerjaan.
Banyak sekali anak-anak muda yang memulai bisnis dan berhasil.
Ada petani muda, ada peternak muda, ada petani ada juga anak-anak yang bergerak di dunia UMKM.
Silakan untuk menjawab.
Jawab. Bagus sekali.
Dengan segala hormat, mohon maaf.
Maksud kami cash burn out rate itu adalah startup-startup yang diagung-agungkan itu sebenarnya masih bakar uang sampai hari ini.
Jadi mereka bisa benar-benar bersurvive itu karena dimodali investor besar.
Bukan karena usahanya sudah benar-benar ajek stabil.
Dimodali besar karena mereka promo harus besar-besaran.
Jadi harganya itu nggak masuk sebenarnya.
Tapi demi menambah database konsumen.
Kemudian akhirnya dia jualin.
Database itu untuk melakukan pengiklanan dan sebagainya.
Tetapi sampai hari ini sebenarnya mereka belum benar-benar survive.
Belum benar-benar stabil.
Belum benar-benar lepas landas.
Karena itu tadi, investor itu walaupun valuasinya tinggi,
Tetapi itu hanya berdasarkan forecast nilai masa depan.
Bukan berdasarkan, nah ini yang saya takutkan.
Kita bicara startup digital, 1000 startup digital.
Tapi belum menjawab fenomena real.
Bahwa yang diagung-agungkan dijadikan model itu sebenarnya juga masih bergantung bakar uang tadi.
Masalahnya kita menyadari, sebentar ya, saya nambahin sedikit.
Masanya kita menyadari bahwa tidak semua startup itu berhasil.
Kita menyadari itu.
Maka itu kita berikan kesempatan.
Kan tidak semua orang juga bisa jadi startup.
Tapi yang bersedia, yang mau tugas pemerintah ini kan memfasilitasi saja.
Kita carilah ahli-ahlinya.
Kalau misalnya saya dianggap kurang mampu dunia digital itu.
Jadi kita ini tidak harus mengetahui persis.
Tapi kita bisa merekrut orang-orang hebat untuk memfasilitasi startup itu.
Jadi bicara soal startup.
Komitmen daripada kami.
Insya Allah menjadi pemerintah provinsi.
Tentunya memediasi, memberikan fasilitasi seperti yang tadi disampaikan.
Oleh Mas Emil dan Ibu Khofifah mengenai startup.
Lewat perbankan, kemudian juga ada fasilitasi financial teknologi.
Sehingga mereka dapat semakin berkembang.
Ketika mereka berkembang.
Apa yang harus dilakukan?
Kita mendorong mereka untuk membantu usaha-usaha kecil, menengah, mikro yang ada.
Saya melihat bahwa ada beberapa contoh.
Misalnya di Surabaya.
Ada pahlawan ekonomi di mana isinya perempuan-perempuan.
Yang tadinya mereka tidak memiliki kreativitas dan inovasi.
Lewat bantuan anak-anak muda yang kreatif lewat startup.
Mereka dapat meningkatkan daya beli dan daya ekonomi dari produk yang dibeli.
Bikin kualifikasi jadi begini.
Kalau yang startup kita harus lihat.
Fasilitasi itu bukan kategori startup, mereka yang sudah established.
Tetapi bahwa kelas menengah kita beri stimulasi.
Harus dibikin kualifikasi seperti itu.
Yang pemula-pemula yang mereka itu modalnya pas-pasan, intervensi.
Waktunya sudah habis.
Silakan duduk kembali.
Kedua pasangan calon sudah menjalani perdebatan yang cukup seru ya, Alvito.
Ini kok sepi sekali?
Ayo tepuk tangan untuk pasangan calon kita.
Ini kadang-kadang gagal fokus.
Begitu orang ngomong tepuk tangan, begitu.
Tepuk tangan nggak tepuk tangan?
Nah, tepuk tangan juga ada waktunya ya, gitu ya.
Kita sudah dengarkan Cawagup berdebat, Cagup berdebat, Paslon berdebat.
masih ada lagi
Masih ada lagi?
Ada fase puncak yang harus Anda saksikan.
Tetap bersama kami di debat publik pertama.
Pemilihan Gubernur dan Wakil Gubernur Jatim tahun 2018 semakin dekat.
Hati-hati loh jika ada yang iming-iming uang. Bayangkan jika Anda diberi uang 100
Agar memilih calon gubernur atau wakil gubernur tertentu, maka suara Anda hanya
Dihargai
Rp1.000 per tahun atau Rp1.666 per bulan atau Rp55 per hari.
Masa sih harga diri kita mau dijual serendah itu?